Aku sudah tahu semuanya, Ras. Semua yang kalian sembunyikan.
haris kamu sadar dong haris
Sekarang saatnya kamu berubah, Riz.
Kamu jangan menyakiti diri kamu seperti ini.
Akan banyak orang yang terluka, Riz.
Mereka itu sangat khawatir sama kamu.
Aku juga sangat khawatir sama kamu, Riz.
Kalau kamu seperti ini terus.
Berarti kamu menyakiti kita semua.
Dan kamu belum berubah.
Kamu tetap laki-laki jahat.
Kamu tetap mau di sini.
Dan kamu tetap mau jadi laki-laki jahat.
Lara juga gak mau melihat kamu seperti ini, Riz.
Aku mau pulang, Ras.
Mama, Mama, udah dong, Ma, keselnya, Ma. Udah dong, Ma, keselnya, Ma.
Gak ada gunanya mama marah-marah terus, Ma.
Gimana kalau sekarang kita jalan-jalan, Ma?
Ya, kita jalan-jalan, habis itu kita cari makanan yang enak-enak. Apa aja deh kesukaan Mama.
Aduh, Papa ini nggak peka banget sih. Situasi ini lagi begini malah mau jalan-jalan.
Loh, apa salahnya Ma kita jalan-jalan? Mama perlu refreshing. Kalau nggak Mama marah-marah terus, Ma.
Mama nggak mau, Pa. Nanti kalau Mama pergi, tiba-tiba Pak Haris datang ke sini dan mengambil Kamila, terus mengambil Kava. Mama nggak mau, Pa.
Loh, loh, loh, Mama itu nggak mungkin, Ma, nggak mungkin. Mama kok jadi paranoid gitu sih, Ma?
Kalau mama sakit, mama nggak bisa membela Kava, mama nggak bisa membela Kamila.
Mama mau sakit? Enggak kan? Nah, mendingan sekarang kita jalan-jalan. Oke?
Oke, kita ganti baju, ya.
Laras, terima kasih ya kamu sudah bantu ibu membujuk Haris. Sama-sama, Bu Tini.
Lalu apa yang ibu harus lakukan?
Sebenarnya ibu yang harus bertanggung jawab atas semua yang sudah terjadi.
Jadi, keluarga Renaldi seharusnya membenci ibu, bukan Haris.
Bu Tini, sabar ya, Bu. Keadaan lagi memanas, Bu. Kalau Ibu datang ke sana, justru akan membuat pertikaian semakin tajam, Bu.
Tapi ibu nggak bisa tinggal diam, Ras. Ibu nggak bisa.
Bu, sekarang ini Ibu harus lebih memikirkan kondisi Haris. Soal keluarga Renaldi.
Biar Laras yang datang ya. Biar Laras yang bicara sama mereka.
Terima kasih, Laras. Terima kasih.
Sama-sama, Butini. Laras jalan dulu ya.
Kok kamu di sini sih? Aku baru aja mau ke rumah kamu.
Eh, Do, jangan, jangan ke rumah aku.
Aduh, pokoknya kamu jangan ke rumah aku ya.
Karena di rumah aku tuh lagi ada perang.
Iya, perang besar banget. Aku aja sampai ngungsi ke sini.
Gini, Dok, di rumah aku itu sedang terjadi peperangan yang diakibatkan gara-gara Kamila bikin rusuh di rumah.
Kamila bikin rusuh di rumah kamu, Di.
Iya, Tante. Iya, biasalah Kamila. Kamila itu kan medan magnetnya kerusuhan.
Jadi di mana ada Kamila pasti rusuh.
Ya, terus kerusuhannya apa? Kamu tuh dari tadi belum ngomong titik permasalahannya apa.
Ya sabar dong, Dok. Aku kan belum cerita.
Jadi gini loh Tante, Edo, ternyata Kamila itu masih punya papa.
Iya, aku pikir Kamila itu kan yatim piatu, makanya aku kasihan sama dia.
Eh, taunya ternyata papanya masih hidup.
Dan kalian tahu nggak? Papanya itu adalah papanya Alena.
Alena pacarnya Taufan. Dan nama papanya adalah Pak Haris.
Pak Haris. Om itu siapa? Siapanya Kamila? Jangan ikut campur urusan saya sama dia.
Siapa, Om? Hah? Papanya dia?
Dengar kamu ya, kalau saya benar-benar ayahnya Kamila, saat ini juga akan saya patah-patahkan tulang kamu.
Berani-beraninya kamu bersikap kasar sama anak saya. Karena siapa pun tidak akan boleh menyakiti anak saya, termasuk kamu.
Jadi orang itu papanya Kamila.
Kok bisa begitu ya, Ndi?
Ya, Indi juga nggak tahu, Tante.
Tapi yang jelas, Indi denger sih kalau.
Nggak salah, papanya Kamila itu ninggalin mamanya Kamila sebelum Kamila lahir.
Jadi kayaknya mamanya Kamila itu hamil di luar nikah deh, Tante.
Terus ditinggalin sama papanya Kamila.
Astaga, jadi Ibu Farah itu hamil di luar nikah?
Masya Allah. Jadi ibu, anak, hamil di luar nikah.
Ih, amit-amit. Tante sama Kamila itu, ih.
Ya, namanya juga buah kan gak bakal jatuh jauh dari pohonnya, Tante.
Edo, kamu mau ke mana, Do?
Aku ada perlu.
Ayo dong terusin. Kan ceritanya belum selesai.
Iya gitu deh, Tante.
pokoknya tante ambar itu marah
Ambar itu marah soal.
Soalnya papanya Kamila datang di saat butuh aja.
Gue mau ketemu sama anaknya Kamila sekarang.
Dok, dok. Kamila lagi menidurkan Kava.
Ya, terus kenapa?
Gue pengen ketemu sama anaknya Kamila sekarang.
Do, gue mohon jangan sekarang.
Kemarin lu bilang besok.
Dan sekarang lu bilang jangan juga.
Sekarang yang nggak bisa pegang janji siapa? Lo apa gua?
Sekarang tuh masalahnya gue.
Semua orang tuh juga punya masalah.
Dan masalah lo ya masa lalu, bukan masalah gue.
Dan sekarang gue pengen ketemu Kamila dan anaknya Kamila.
Gua.
kamila lagi mencari kamila
Tapi
Jaga sikap.
Alhamdulillah kalau kamu udah keluar dari inkubator.
Boleh aku gendong dia?
Maaf dok, tapi Kava lagi tidur.
Ada yang mau aku tanya sama kamu, Mil.
Beneran Papa Haris itu papa kamu?
Tahu dari mana lo, Dok?
Bener ya, Mil?
Laki-laki yang pernah menunjuk aku itu ternyata papa kamu.
Pak Haris itu papaku.
Bukannya dulu waktu kita masih pacaran.
Kamu bilang kalau papa kamu udah meninggal.
Dan kamu cuma hidup berdua sama mama kamu.
Itu bukan urusan lo, Do.
Dulu aku juga nggak tahu kalau papaku masih ada.
Aku juga baru tahu akhir-akhir ini.
Terus gimana rasanya?
Itu juga akan dirasakan sama baik.
Kalau ternyata dia tahu akulah ayahnya.
mil ikatan darah
dengan cara apapun

Dengan cara apa pun.